Selain menikmati pemandangan alam di Labuan Bajo, tidak lengkap rasanya kalau kita pulang tapi tidak membawa oleh-oleh.
Nah, di tempat inilah, di Puncak Waringin ini menjadi salah satu pusat oleh-oleh yang bisa Anda kunjungi.
Karena jaraknya cukup dekat dari Bandara Internasional Komodo.
Hanya sekitar 2 km atau sekitar 7 menit saja.
Puncak Waringin adalah creative hub yang telah dibangun di bawah pemerintahan Joko Widodo sejak 2009.
Nantinya, tempat ini akan menjadi pusat pameran cenderamata bagi pelaku usaha kecil dan menengah di Flores, Nusa Tenggara Timur.
Salah satunya adalah kain tenun khas NTT.
Dibuat oleh pelaku usaha rumahan, kain tenun ikat Buna dan Lotis juga akan dipamerkan di Puncak Waringin.

Para pengusaha tenun sudah mendapat pelatihan tentang produksi agar barang yang dihasilkan berkualitas tinggi.
Ada pula pelatihan tentang cara memanfaatkan teknologi informasi untuk memudahkan pelanggan bertransaksi.
Hal ini dilakukan sebagai usaha untuk bangkit dari keterpurukan selama pandemi.
Lewat penjualan online di Bukalapak, Tokopedia, dan Shopee.
Sangat banyak peminat, kemudian tempat usaha saya juga semakin dikenal.
Jadi sangat sangat bermanfaat sekali.
Selain tenun, oleh-oleh yang layak dibawa pulang dari Labuan Bajo adalah kopi Arabica.
Yang satu ini khas dari Bajawa, sebuah desa di pegunungan Flores di atas ketinggian 1.300 meter dari permukaan laut.
Para petani dan produsen kopi mengatakan.
Masih ada sejumlah kendala, seperti belum terbiasanya konsumen melakukan transaksi digital dan pengaruh geografis dalam pengiriman barang.
Kalau ordernya banyak, cuman ketika kita melayani pemesanannya itu kendalanya di jasa pengiriman.
Jasa pengirimannya itu sangat besar terkait dengan ongkos biayanya sangat besar dari Bajawa ke luar Bajawa.
Meski begitu, pemanfaatan teknologi terutama di platform toko online telah berhasil membuat produk UMKM di NTT dikenal dan dikonsumsi oleh masyarakat dari berbagai penjuru.
Upaya digitalisasi UMKM ini merupakan program yang dipromosikan oleh pemerintah melalui Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Program ini berfokus pada 5 destinasi super prioritas termasuk Flores, Sumba, Timor, dan Alor.
Dia perantara dari produksi-produksi UMKM dan ultramikro untuk masuk ke marketplace. Dukungan kita mendorong agar UMKM kita.
Digital onboarding. Paling tidak tahun 2024 kita harapkan 50% UMKM nasional kita sudah terdigitalisasi atau sekitar 30.
Tahun ini Kominfo juga
Menempatkan 422 BTS 4G di 16 kabupaten di
NTT untuk mendukung upaya digital.
Digitalisasi UMKM. Terlebih UMKM menjadi salah
Satu faktor pendukung.
Daya tarik pariwisata dan.
Penyokong perekonomian Indonesia.
Indonesia. Putri Demes, Dwi Prastio,
Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.